Timnas Indonesia optimis mampu meraih
Hasil maksimal saat menjamu Curacao dalam laga yang akan digelar di Stadion Gelora Bandung Lautan Api Sabtu malam. Hal tersebut diungkapkan.

ada beberapa kali latihan kemarin semangat teman teman juga sangat bagus untuk menghadapi pertandingan besok
Setelah mempersiapkan taktik dan strategi lain dalam laga kontra Curacao. Saya pemain ya, kita lihat bahwa persiapan kita sudah sangat bagus. Ada beberapa kali latihan kemarin, terus semangat teman-teman juga sangat bagus untuk menghadapi pertandingan besok. Dan mudah-mudahan kita bisa.
Meski timnas Indonesia bermain di bawah dukungan supporter, pelatih timnas Curacao Remko Bicentini berharap.
Anak asuhnya mampu memberikan perlawanan terbaik terhadap timnas Indonesia Sabtu malam.
Of course, it's difficult to play here between Indonesia and Europe.
We are very glad that we.
Can play here, and for the players it's a new experience for me.
And for Curacao. And you
We fly 1.5 day to come here.
We trained yesterday in the
Everything was very good. The people are friendly, and that's why we have a good motivation and concentration for the game for tomorrow.
Laga kontra Curacao akan dijadikan acuan bagi Shin Tae-yong untuk mengukur kekuatan pasukan Garuda.
Menjelang laga kedua FIFA Matchday melawan tim yang sama di Stadion Pakansari Cibinong, Kabupaten Bogor, 27 September mendatang.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.